Hatta terus berbenah diri meningkatkan layanannya dengan mengoperasikan Skytrain atau kereta layang.
Namun dalam pengoperasian awal, Skytrain baru melayani Terminal 2 dan Terminal 3 dan belum beroperasi 24 jam.
Menteri BUMN Rini Sumarno dan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Minggu pagi memantau peluncuran perdana Skytrain di Bandara Soekarno-Hatta.
Kereta layang ini menggunakan teknologi Automated Guided Transit atau EGT.
Teknologi kendaraan pengangkut tanpa pengemudi yang sudah digunakan di Bandara Internasional Gimhae, Kota Busan.
Yang merupakan kota terbesar kedua di Korea Selatan.
Perhubungan betul-betul bekerja sangat erat karena tadi yang kami katakan bahwa people mover ini ada yang pertama kali Indonesia, jadi standar operating prosedurnya juga belum ada.
Jadi karena itu kami bersama-sama dengan Kementerian Perhubungan membuat standar operating prosedurnya.
Keamanannya segala, dan juga kami berterima kasih dengan Kementerian Perhubungan karena dengan kerjasama ini.
Apa namanya, pengemudinya juga di-train.
Kami mengirim pengemudi-kemudi ini ke
Singapura selama 2 bulan, kemudian diteruskan di balainya Kementerian Perhubungan Kereta Api di Madiun.
Luar biasa, satu peningkatan level of service yang menjadi keharusan dari satu operator bandara telah ditampilkan lagi.
Artinya kita selalu tidak henti-hentinya meningkatkan level of service ini.
Dan lebih bahagia.
Sekali lagi, hari ini Hari Bakti Perhubungan.
Oleh karenanya kami terima kasih kepada Kementerian BUMN, AP2.
Yang selalu tidak henti-hentinya melakukan inovasi yang membuat pelanggan itu makin nyaman.
Dan kita ingin bersaing di kancah internasional.
Skytrain ini dapat dimanfaatkan oleh pengguna jasa bandara dan
Penumpang untuk mempersingkat waktu tempuh antar terminal di Soekarno-Hatta.
Para penumpang menyambut baik pengoperasian layanan baru ini.
Dengan pengoperasian kereta yang memiliki kecepatan 60 km per jam ini,
Dapat mempercepat waktu tempuh antar terminal yakni 5 menit.
Sebenarnya terlambat sih, lebih baik ada daripada tidak ada sama sekali kan.
Ini. Tapi setelah melihat dan juga merasakan Skytrain ini bagaimana?
Kalau dibandingin dengan transportasi existing sekarang kan bus ya.
Kalau bus dari Terminal 2 ke Terminal 3 itu harus muter dulu ke Terminal 1.
Nah, kalau sekarang saya coba tadi cuma 5 menit.
Dibandingkan bus bisa 10 menit lebih kali mungkin.
Terbantu banget mempersingkat jalan dari sini ke Terminal 1, Terminal 2.
Kayaknya lebih cepat gitu.
Dengan diluncurkannya fasilitas ini,
Bandara Soekarno-Hatta kini dapat sejajar dengan bandara lain di kawasan ASEAN.
Khususnya untuk koneksi antar terminal.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Mila, apakah Anda sudah menjajal Skytrain ini dan seperti apa efektivitasnya dalam memperlancar arus penumpang?
Selamat sore, Ria.
Betul sekali, hari ini tampaknya menjadi hari yang membanggakan juga bagi kita, bangsa Indonesia.
Karena untuk pertama kalinya dalam
Sejarah dunia transportasi di tanah air.
Hari ini diresmikan Skytrain atau kereta layang antar terminal di bandara terbesar di Indonesia.
Yakni Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Berkaitan dengan pertanyaan Anda, Rian.
Sayang sekali saya masih belum mencoba.
Mengapa? Karena seperti kita ketahui bersama bahwa meskipun hari ini sudah diresmikan,
Oleh Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi dan juga Menteri BUMN Rini Sumarno.
Skytrain masih belum bisa beroperasi selama 24 jam.
Hanya ada beberapa waktu tertentu yang kemudian.
Skytrain ini bisa dioperasikan.
Dalam sehari selama 6 bulan ke depan, terutama pada masa uji coba.
Ini ada tiga sesi waktu yang kemudian bisa dimanfaatkan oleh para penumpang.
Maupun pengguna jasa bandara untuk bisa memanfaatkan.
Paling tidak mencoba lah menjajal bagaimana skytrain pertama di tanah air ini.
Yang pertama pada pukul 7 sampai dengan pukul 10 pagi.
Ini untuk pagi hari.
Kemudian sesi siang ini pada pukul 12 sampai pukul 2.
Kemudian sore hari pada pukul 5 sore sampai dengan pukul 7 malam.
Anda bisa saksikan ini adalah salah satu rangkaian.
Memang dijadwalkan kita memiliki.
Untuk tahap pertama kita memiliki 3 rangkaian kereta yang akan beroperasi.
Satu rangkaian kereta ini terdiri dari dua gerbong begitu.
Ini masih belum beroperasi menurut jadwal karena memang di
Apa ya, bisa dikatakan di loket atau di ruang atau lorong Skytrain ini.
Kita bisa melihat jadwal kapan Skytrain ini bisa beroperasi.
Paling dekat kan dari sini saya bisa melihat bahwa jadwal terdekat Skytrain.
Ini akan beroperasi pada pukul 17 lebih 21 menit.
Artinya pada pukul setengah
Jadi saya masih akan terus menunggu ini.
Sebentar lagi saya akan menjajal Skytrain.
Bicara soal kapasitas ini juga menarik, Rian.
Kalau kita bicara soal ya kita meskipun kemudian tadi saya sempat mendengar juga banyak kemudian masyarakat yang mengatakan.
Ya, memang kita terlambat dibandingkan misalnya di Singapura, Bandara Changi atau misalnya Kuala Lumpur International Airport, KLIA.
Yang sudah mengoperasikan Skytrain.
Sejenis kereta antar terminal ini.
Meskipun kita masih bisa dibilang terlambat, tapi setidaknya ini tentu patut diapresiasi.
Dan ini kemudian juga disambut baik oleh masyarakat.
Meskipun juga masyarakat sudah bisa melihat bahwa pengoperasian Skytrain ini baru akan dimulai sekitar pukul setengah.
Saya bisa gambarkan di sini cukup banyak juga ternyata antusiasme masyarakat yang menunggu untuk menjajal Skytrain di Bandara Soekarno-Hatta.
Nah, tadi saya sempat ingin sampaikan dengan kapasitas ya.
Kita bicara soal kapasitas.
Satu rangkaian kereta ini bisa membawa

Yang terdiri dari dua gerbong.
Dan mungkin sedikit-sedikit kita bisa melihat gambar dari di dalam Skytrain ini.
Memang kalau kita lihat dari bentuk fisiknya, Skytrain ini memang didesain khusus untuk mereka berdiri begitu ya.
Untuk para penumpang dalam kondisi berdiri.
Mengapa? Karena memang ini dimaksimalkan.
Tempat duduk pasti ada, tapi tidak terlalu banyak.
Tidak berbeda dengan Skytrain lain.
Di negara-negara lain.
Karena memang ini memang fokusnya untuk mereka para penumpang untuk berdiri.
Kalaupun ada tempat duduk memang disediakan sangat terbatas.
Ini memang kepada mereka.
Diperuntukkan kepada mereka penumpang yang memiliki kebutuhan khusus misalnya.
Atau mereka dengan ibu hamil, lansia.
Jadi berkebutuhan khusus dan juga prioritas penumpang dengan prioritas tertentu begitu.
Nah, memang dijadwalkan Rian kita bicara soal apa ya?
Investasi dari Skytrain ini kita tahu bahwa investasinya tidak main-main.
Angkanya mencapai 950 miliar begitu.
Dan pada tahap pertama ini yang dioperasikan memang baru ada 3 rangkaian rencananya.
Yang masih beroperasi masih satu, dua rangkaian kereta kita masih bisa melihat ada di sini.
Tapi memang belum dioperasikan.
Dan nanti rencananya pengoperasian ini untuk tahap pertama memang akan direncanakan untuk membawa penumpang.
Dari Terminal 2 ke Terminal 3, begitu juga sebaliknya.
Tapi untuk shelternya ini memang dari Terminal 3 begitu.
Ke depannya tentu saja diharapkan seluruh akses gedung.
Baik Terminal 1, kemudian integrated building.
Dan Terminal 2, Terminal 3 ini akan kemudian terkoneksi semua dengan Skytrain yang panjangnya sekitar 3 km.
Bicara soal headway dan efektivitas tadi seperti disampaikan dalam laporan sebelumnya.
Para penumpang sudah ada yang menjajal.
Dan memang betul kalau kemudian sebelum beroperasinya Skytrain ini,
Biasanya untuk menempuh jarak dari satu terminal ke terminal lain dengan menggunakan bis shelter misalnya membutuhkan waktu 10 sampai 15 menit.
Tapi dengan Skytrain ini bisa dipotong setengahnya, bahkan lebih.
Headway-nya dijanjikan hanya sekitar 5 menit saja begitu.
Nah, nanti saya akan mencoba apakah sesuai dengan apa yang kemudian dijanjikan.
Tapi overall saya pikir ini menjadi sebuah bentuk nyata bahwa pemerintah dalam hari ini cukup serius untuk membangun infrastruktur.
Terlebih lagi kalau kita bicara soal pertumbuhan penumpang bandara, Rian.
Ini kan memang luar biasa.
Data dari BPS terakhir yang kemudian dirilis pada bulan Februari 2017 menunjukkan pertumbuhan penumpang itu tertinggi di angkutan udara.
Terutama dalam hal ini adalah pesawat begitu ya.
Dari kemudian tahun 2015 angkanya sekitar penumpangnya jumlahnya sekitar 82.

karena kalau kita kemudian melihat juga
Jadi rasa-rasanya pengoperasian Skytrain ini memang harus dilakukan.
Karena kalau kita kemudian melihat jumlah.

jadi rasa rasanya pengoperasian skytrain ini memang harus dilakukan

Menjadi sebuah keharusan.
cukup banyak catatan yang anda sampaikan walaupun memang tadi jamnya itu tujuh belas dua puluh satu ya

mungkin anda sempat melihat

untuk memaksimalkan gerbong seperti itu
Anda di hari pertama ini, mungkin Anda
Sempat melihat apakah kalau kita
Perhatikan kereta ini kan sebenarnya memang.
Diperuntukkan untuk mereka berdiri.
Untuk memaksimalkan gerbong seperti itu.
Lantas untuk yang disabilitas.
Apakah ada pintu khusus?
Ataukah dipersiapkan layanan khusus?
Sejauh ini seperti apa evaluasi Anda?
Di hari pertama ini tentunya ke depannya.
Mungkin jika memang ini dibutuhkan dan memang sangat dibutuhkan.
Pasti ini juga harus.
Menjadi salah satu penyesuaian seperti itu.
Baik, ternyata pintunya sudah terbuka ya, Mila.
Baik, Mila, silakan Mila.
Jadi betul kalau kita lihat.
Anda tadi bisa melihat, Rian, meskipun pintu sudah terbuka.
Kemudian masyarakat memang cukup antusias.
Untuk bisa masuk ke dalam.
Apakah kita bisa mencoba untuk masuk ke dalam?
Kita sambil lihat ya.
Nah, kalau kita bicara soal memang
Khusus diperuntukkan bagi mereka dengan penumpang.
Berdiri, betul sekali.
Dengan penumpang berdiri.
Tapi kalau kemudian kita melihat untuk akses disabilitas.
Memang sudah terlihat ini, Rian.
Di depan pintunya kita lihat ada.
Kemudian kalau kita masuk ke dalam.
Kita coba masuk, mari.
Mudah-mudahan tidak ada kendala teknis.
Nah, ini nyaman ya.
Dingin itu satu.
Kemudian cukup bersih karena memang masih baru.
Tapi sama halnya kita melihat mungkin Skytrain juga di
Seperti di Bandara Changi, Singapura memang khusus untuk
Mereka dengan penumpang berdiri.
Ada beberapa emang kursi yang disediakan tidak banyak.
Memang ini untuk prioritas.
Kalau kemudian bicara soal apakah ada petugas yang mendampingi,
Saya pikir ada.
Tampaknya ini ya.
Saya masih belum pastikan.
Mas ini nanti akan bertugas.
Mas akan mengantar juga ikut mengantar?
Jadi itu bisa disampaikan.
Jadi sama seperti Transjakarta ya.
Jadi setiap gerbong ini kemudian.
Akan ada satu petugas yang berjaga.
Yang ini kemudian bisa membantu para penumpang.
Mungkin yang belum terlalu familiar dengan Skytrain ini.
Untuk bisa kemudian bertanya atau paling tidak.
Menikmatilah, nyaman begitu.
Dan satu hal juga yang penting disampaikan.
Tadi juga disampaikan oleh Menteri Perhubungan Rian Budi Karya Sumadi bahwa
Ini kan prosesnya masih terus berjalan begitu ya.
SOP-nya juga masih terus akan diperbaiki dan akan disusun.
Sejauh ini memang kita bisa saksikan.
Rasanya ya nyaman lah karena masih baru.
Mudah-mudahan ke depannya kita sebagai penumpang juga.
Pengguna jasa Skytrain juga bisa memanfaatkan ini dengan baik.
Yang pasti juga harus menjaganya.
Dan jaga kebersihan itu.
Baik, Miladia Rahma, koresponden CNN Indonesia.
Saya tidak ingin mengganggu kenikmatan Anda menikmati kereta ini ya.
Terima kasih atas laporannya dan selamat menikmati Skytrain Bandara Soekarno-Hatta.